Informasi berikutnya, saudara, seorang pemuda di Cianjur, Jawa Barat merasa tertipu.
Karena mengetahui istrinya ternyata seorang pria.
Kenal lewat sosial media dan berpacaran selama 1 tahun.
Kasus ini terbongkar setelah pihak keluarga menelusuri latar belakang pelaku.
Berharap mendapat kebahagiaan menikahi pujaan hati.
Pengantin pria malah tertipu karena sang istri adalah laki-laki.
Terbongkarnya status sang istri setelah pihak keluarga mulai curiga.
Saat perkenalan, Adinda menggunakan pakaian tertutup.
Menurut ayah korban, anaknya mengenal Adinda alias E melalui media sosial.
Mereka berhubungan hampir setahun lebih.
Lamanya cuma lewat medsos.
Soalnya gini, saya menelusuri keluarganya.
Karena nggak mungkin orang sudah nggak punya Ibu Rama.
Akhirnya ada yang mengatakan, oh itu mah dia laki-laki.
Kepala Desa Wangunjaya Jailani membenarkan kejadian itu.
Pihaknya menyayangkan keluarga kurang teliti.
kepala desa wangunjaya jailani menikahkan anaknya
Lebih penasaran.
Kemudian dibuktikan oleh pihak keluarga ternyata benar.
Itu adalah laki-laki.
Janjian motifnya itu tujuannya ini penipuan atau pemerasan.
Karena sudah dinyatakan bahwa dia adalah laki-laki.
Pihak keluarga melaporkan penipuan terhadap anaknya itu.
Pelaku Adinda alias S juga sempat diamankan di Mapolsek Naringgul.
Karena iba kepada pelaku, keluarga akhirnya tidak melanjutkan.
Ke ranah hukum. Angga Ariadi.
kepala desa wangunjaya jailani menikah